Sejak Selasa malam hingga Rabu pagi, dermaga 1 reguler Pelabuhan Merak terpantau dipadati.
Para pemudik yang akan menyeberang ke Pelabuhan Bakauheni, Lampung. Sejumlah pemudik tujuan Sumatera.
Mengeluhkan sudah tertahan selama 5 jam sejak keluar tol Merak dan khawatir tiket.
Perjalanan feri hangus akibat kepadatan yang terjadi di area pelabuhan. Dari Karawang mau.
Ke Kota Bumi, Lampung Utara. Keluar tol Merak ya, keluar tol Merak itu 12.30. Yang nyampe.
Sini ya jam segini ini. Sampai jam 6 tapi belum masuk. Belum masuk juga. Kita yang kita takutin hangus. Ini juga sebenarnya masih was.
Was tadi kan, soalnya kan katanya jam 7, jam 8 udah hangus. Makanya dan sampai sekarang belum naik-naik, tapi.
Takutnya tuh nanti puncak-puncaknya tuh di 29, 30 gitu kan, makanya lebih awal gitu. Ternyata malah.
Gini. Dari keluar gerbang tol Merak.
Udah macet parah tadi. Nah, ini jam segini masih di sini nih, nggak tahu nih. Ini kebagian kapal jam berapa lagi.
Pemudik sudah mengular hingga 2 km akibat penyempitan dari 18 lajur menjadi satu lajur.
Menuju ke lambung kapal. Di sisi lain, kepadatan yang terjadi juga disebabkan pembatasan truk logistik.
Belum diberlakukan pada Rabu. Kabid Humas Polda Banten menyebut bila keramaian di Pelabuhan Merak
Sudah menyentuh zona kuning dan merah, pihaknya akan memberlakukan diskresi baik berupa buka tutup.
Pelabuhan maupun rekayasa lalu lintas yakni kontraflow dan satu arah mulai dari exit tol.
Tangerang, Merak. Kepolisian juga telah menempatkan personil di area dermaga guna menertibkan pemudik.
yang antri masuk ke lambung kapal hai kantong kantong parkir yang ada di dermaga satu dan dermaga dua dan dermaga tiga
Kantong-kantong parkir yang ada di dermaga 1 dan dermaga

Itu memang jumlahnya terbatas, sehingga ada kapasitas yang menjadi.
Warning dari pihak ASDP kepada pengelola Kamsel Cipcar Lantas dengan memberikan informasi bahwa.
Kapasitas parkir sudah penuh, sehingga dilakukanlah penutupan di jalur Cikuasa atas. Nah, ini kami mohon.
Kepada para pengendara supaya dalam situasi ini.
Pengaturan yang sudah disampaikan oleh pihak kepolisian dapat ditaati secara bersama-sama.
Para pemudik yang baru akan melakukan perjalanan penyeberangan hari ini diimbau berhati-hati.
Menyiapkan pembekalan selama perjalanan, serta melengkapi syarat perjalanan seperti vaksin dosis.
Ketiga maupun hasil swab PCR dan antigen. Clarissa Aradia, Muhammad Wahyudi, Merak, Banten.